Anda menyaksikan ini di detik.com dan CNN Indonesia TV.
Kami bekerja sama untuk menghadirkan satu sosok ini.
Yang kalau hadir di media.
Maka perhatian publik akan terserap oleh apa pun pernyataan yang disampaikannya.
Dan menarik untuk kita dengarkan jawaban-jawaban dari yang bersangkutan.
Terkait dengan berbagai isu, apakah pekerjaannya di bidang pemerintahan.
Dan juga menjelang pemilu 2019.
Dia adalah Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman.
Luhut Binsar Panjaitan.
Pak Luhut, terima kasih atas kehadirannya bersama kami.
Kita sudah berjumpa lagi untuk yang kesekian kalinya.
Tentu saja semenjak terakhir kita bertemu ada sejumlah perkembangan-perkembangan.
Yang ya tentu saja kita akan konfirmasi ke Bapak.
Baru-baru ini kita mendengarkan Pak Jokowi mengatakan bahwa.
Di 2019 nanti fokusnya tidak hanya pembangunan infrastruktur fisik.
Tapi juga infrastruktur manusia.
Apa itu maksudnya dan apa sebenarnya rencana pemerintah terkait dengan itu?
Ya, Pak Jokowi melihat dengan apa namanya revolusi 4.0 teknologi ini sekarang.
Kan kita tidak boleh dong di belakang.
Jadi kita mau buat leapfrog lah, loncatan untuk ngejar itu.
Nah, loncatan untuk mengejar itu kan pendidikan.
Ya, pendidikan ini nggak bisa kita lakukan hanya dengan cara-cara konvensional.
Jadi kita mau lakukan dengan cara-cara yang
Jadi kalau misalnya mungkin akan kita buka kerjasama dengan MIT.
Dengan Berkeley untuk memperkuat ITB kita, UI kita, misalnya ITS dan sebagainya.
Jadi basically sebenarnya buat itu.
Nah, apa yang dilakukan itu ada dua hal sebenarnya.
Kira-kira sedang kita exercise semua nih.
Karena perintah presiden, pokoknya saya mau ngirim itu.
Ya tidak ribuan, puluhan ribu.
Ratusan ribu, kalau perlu jutaan orang Indonesia, anak-anak muda Indonesia untuk mencari ilmu, baik.
Di dalam maupun di luar negeri dari seluruh Indonesia. Nah, ini saya kira suatu apa? Suatu
Keinginan yang luar biasa untuk membawa Indonesia itu pada tataran kelas dunia. Tidak.
Hanya bicara-bicara saja, tapi konkret, dan itu sudah diperintahkan pada rapat kabinet terbatas di Bogor.
Dengan Vietnam. Tapi dari PISA itu kita kok masih jauh di bawah Vietnam. Berarti ada.
Something wrong di sini. Nah, ini yang sekarang kita pengen Presiden minta supaya kita perbaiki.
Nah, apa yang kita lihat sekarang sementara yang kita coba rumuskan, ada satu pendidikan manusia.
Ada satu penyamaan persepsi, mindset, perception.

Sekarang anak-anak terbaik.
Atau kita cari talent scouting lagi.
Bisa ke dalam negeri, bisa di luar negeri.
Dengan kerjasama itu kelas Indonesia.
Dan ini bisa kita puluhan ribu.
Jadi anak-anak Indonesia mungkin yang
Di Pelosoknya. Pelosok.
Tidak pernah terpikir akan pergi ke luar negeri.
Sekarang ada peluang.
Atau mungkin dari Aceh atau di Padang.
Atau di Jawa Barat atau di
Selatan Jawa Barat sana atau di Jakarta.
Itu akan punya hak yang sama.
Nah, presiden bilang.
Kan ada misalnya di Halmahera sana.
Kenapa tidak kita berikan kesempatan?
Malah Presiden bilang, kenapa mesti milih-milih?
Kalau bagaimana kita bikin anak bodoh?
Jadi bukan hanya anak pintar yang dikirim.
Beliau bertanya, jadi di challenge kita gitu.
Dan menurut saya betul. Nah, sekarang kan masalahnya.
Guru-guru kita kan sendiri.
Juga nggak pernah kita upgrade, update.
Dia punya ilmu, matematik, fisik.
Kurang gitu. IT sekarang menjadi penting.
Orang sudah bicara 5G next year.
5G dampaknya apa?
Kemampuan HP kita bisa ribuan.
Atau mungkin ratusan ribu kali dari sekarang.
Itulah yang kita sebut nanti big data itu.
Nah, jadi ini kita masa di belakang terus.
Ya kita mau dong.
Maju membuat loncatan.
Nah, kalau meloncatan maju seperti biasa.
Ya kita akan ngekor terus.
Ya, oleh karena itu ada leapfrog.
Nah, leapfrog ini tadi, loncatan katak ini tadi.
Inilah dengan yang akan dibuat ini.
Jadi selama 5 tahun ke depan itu.
Ya insya Allah nanti Presiden Jokowi terpilih.
Dan saya yakin akan terpilih.
Itu akan saya pikir program yang masif.
Untuk membawa anak-anak Indonesia.
Dari mana saja di seluruh penjuru tanah ini.
Ya, kesempatan untuk menikmati pendidikan yang bagus.
Dan itu akan menentukan masa depan dia dan masa depan Indonesia.
Apakah ini juga bagian dari
Revolusi mental yang kata orang.
Mana nih revolusi mentalnya?
Nah, sekaligus nanti juga.
Ini tadi satu pendidikan saya bicara.
Cara pendidikan kedua lagi adalah bagaimana kita menyamakan mindset.
Itu sekarang sedang kita kerjakan.
Itu dengan auto.
Otos Maher dari ITB.
Dia sudah punya program, sudah kita coba ada model.
Sudah berjalan 3 bulan.
Besok tanggal 3 itu penutupan.
Di mana namanya angkatan pertama ini.
Di mana, di Jakarta.
Kita akan lihat hasilnya gimana.
Nah, model ini akan kita pakai. Nanti dari
Di antara kementerian, antara kementerian.
Kemudian dengan swasta.
Kemudian juga dengan di parlemen.
Partai apa semua kita duduk.
Mungkin bisa aja.
Kita insert nanti ke dalam itu menjadi bagian.
Daripada seperti P4 dulu.
Pancasila menjadi modelnya.
Menjadi bahan ajarannya.
Supaya membuat pikiran mereka mau terbuka.
Pikiran mau menerima.
Pikiran mau mendengar.
Tidak hanya pikiran mau didengar.
Jadi ini saya kira yang sedang kita siapkan.

Sampai ke Palembang sepanjang 350 km, insya Allah nanti saya tanya ke kontraktornya, katanya bulan Juni, saya tawar mbok April. Gitu.
Agak maju dikit ke April lah gitu, biar ada manfaatnya.
Manfaat untuk Lebaran, jangan berpikir ke mana-mana.
Manfaat untuk biar kita nanti bisa berlebaran dari Jakarta menuju Palembang, kita naik mobil.
Bukan untuk pemilu, mikirnya pemilu tadi pasti.
Tapi itu juga.
Namun Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon menganggap infrastruktur bukan etalase keberhasilan karena sudah menjadi tugas pemerintah.
Ia menyatakan keberhasilan dinilai jika pemerintah dapat melebihi target.
Wakil Ketua DPR itu pun mengatakan, pemerintah menerjemahkan infrastruktur hanya secara sederhana.
Padahal menurut Fadli, infrastruktur dapat diartikan luas seperti kesehatan dan pendidikan.
Pendidikan. Ia juga menilai pembangunan infrastruktur yang diprioritaskan seharusnya dapat menstimulasi ekonomi.
Atau yang paling dibutuhkan masyarakat.
Fadli menyebut, hal itu tidak terjadi sehingga penggunaan dana tidak efektif dan menimbulkan utang.
Ya, itu kan hanya untuk pencitraan.
Seolah-olah infrastruktur ini menjadi etalase keberhasilan.
Padahal infrastruktur itu kewajiban.
Semua presiden pasti membangun infrastruktur itu.
Jadi itu bukan prestasi.
Kalau melebihi dari apa yang ditargetkan.
Jadi ini yang menurut saya jangan menipu rakyat lah.
Dan saya kira dengan mempercepat ini kan memang mau dijadikan itu semacam seolah-olah prestasi dari pemerintah sekarang.
Padahal menurut saya itu bukan prestasi.
Itu kewajiban biasa kok, rutin itu.
Sebelumnya Presiden Jokowi sempat meresmikan beberapa ruas tol baru di Pulau Jawa dan Sumatera.
Ini kan baru dengar-dengar.
Kita baru dengar ini.
Akhir dari 2018.
Beberapa bulan lagi menjelang April 2019.
Orang kan nggak salah kalau bilang, ah, ini bagian dari kampanye aja nih.
Orang apa aja yang dikerjakan kan bisa aja dibilang kampanye kan itu.
Tapi kan kampanye yang kita konkret.
Dan kita punya mimpi.
Infrastruktur kita mimpi.
Presiden dulu mimpi supaya begini.
Sekarang kan jadi.
Mana orang terbayang sekarang bisa jalan dari Jakarta atau dari Banten sampai Surabaya, Banyuwangi all the way.
Nanti sampai tahun 2000.
Nggak ada kan?
Mana ada terbayang misalnya saya kemarin pergi di Merauke.
Saya bikin ditulis di Facebook saya.
Saya pergi di sana dengan Pak Yusuf, Jenderal Yusuf dulu.
tiga puluh tujuh tahun lalu kalau nggak keliru
Itu sampai ke Sota.
Perbatasan ada jalan.
Sekarang seperti saya sekolah di Amerika di Special Forces.
Dulu itu jalannya bagus sekali, hutan kiri kanannya.
Mas, siapa pernah mimpi?
Sekarang sedang dibangun jalan ke apa namanya dari mana?
Dari Merauke sampai ke mana namanya itu Digul.
Itu perbatasan kita.
Kan itu satu langkah-langkah luar biasa yang tidak pernah terpikir semua orang.
Siapa yang terpikir di perbatasan sekarang Kalimantan itu jalan 1.400 km sudah hampir selesai.
Dulu mimpi kami waktu muda kapten itu adalah yang kita sebut security belt.
Sekarang oleh presiden dibuat.
Ya, apakah semua sudah berhasil?
Ya tentu ya enggak lah.
Masih banyak lah kurang di sana situ.
Kita sudah membuktikan bahwa sebagian besar daripada rencana itu jalan.
Dan tidak ada yang anu loh.
Yang apa namanya itu, yang stranded atau yang apa namanya itu.
Tidak ada yang mangkrak satupun.
Tapi kan dari pihak oposisi juga mengatakan itu kan infrastruktur dibangun untuk 5 tahun selanjutnya.
Jadi ini bagian dari kampanye jangka panjang Jokowi juga.
Ya, kalau infrastruktur kan tidak akan berhasil hari ini.
Kalau kita juga nggak berpikir yang akan datang,
Kita hanya berpikir buat diri kita.
Itulah mungkin yang lalu-lalu.
Hanya buat buat dirinya, tidak berpikir ke depan.
Sekarang kita buat sampai ke depan.
Karena saya kira infrastruktur ini buahnya akan kita lihat lagi 2 tahun dari sekarang ini.
Akan sangat dirasakan buahnya.
Makanya Presiden sudah mencanangkan.
Sudah cukup dulu kita sekarang ini.
Kita agak slow down sedikit apa namanya ini infrastruktur.
Kita mulai infrastruktur manusia.
Nah, ini yang sedang kita kerjakan.
Terus ada yang nanya,
Industri lagi jalan.
Kita membuat industri yang terintegrasi.
Sehingga antara impor ekspor kita itu bisa berimbang.
Sehingga current account deficit kita tidak seperti sekarang ini.
Karena tiba-tiba impor kita banyak.
Tapi ekspor kita tidak mumpuni karena kita tidak punya industri yang terintegrasi.
Iya, topik-topik ekonomi ini kan sekarang lagi marak-maraknya dibicarakan.
Dan pihak oposisi banyak menggunakan topik-topik ekonomi untuk menyerang pemerintah.
Soal utang misalnya.
Bapak mengatakan bahwa ya nggak ada negara yang nggak berutang.
Dan utangnya juga jelas.
Utangnya tidak merugikan.
Tapi kan unta kita cukup besar, Pak.
Kita paling kecil di antara negara-negara banyak.
Salahnya di mana?
Memaksa infrastruktur dibangun secara masif.
Tapi yang sekarang ini utang naik karena infrastruktur digenjot sedemikian rupa.
Sehingga di mana-mana kayak misalnya Cikampek ada 3 proyek sekaligus yang dibangun.
Hanya dalam saat yang bersamaan.
Ya, hutang, menimbulkan hutang.
Kalau kau bisa bayar dengan proyek itu kan tidak ada masalah.
Hutang itu jadi masalah kalau kau pakai untuk subsidi.
Tapi kalau hutang itu produktif.
Ya nggak anu dong.
Itulah berbisnis.
Saya kan pebisnis juga dulu.
Ya, kita kan mesti punya equity.
Punya pinjaman dari bank. Lah.
Bank itu mau ngasih pinjam duit ke kita karena dia tahu kita bisa mengembalikan dengan proyek itu.
Ya salahnya di mana?
Saya nanganin LRT.
Ya, 12 konsorsium bank itu ngasih pinjaman ke kita.
Kalau yang membangun Cikampek misalnya Pak.
Di situ ada elevated toll, kemudian ada kereta cepat, ada LRT.
Dilakukan secara bersamaan dan menimbulkan kemacetan yang luar biasa lah bisa kita katakan begitu.
Memang desainnya seperti itu atau?
Ya mungkin aja ada kekeliruan mungkin timingnya ya.
Sehingga sekarang dicoba dimitigasi dengan di slow down yang mungkin mana tuh yang salah satu.
Dipindahkan yang dari sini.
Jadi sebenarnya nggak ada masalah juga.
Ya.
Mungkin saja mungkin perhitungan.
Bisa saja ada yang meleset.
Tapi saya pikir kalau proyek itu tertunda, tidak tertunda.
Semua masih sesuai schedule.
Tapi memang desainnya seperti itu Pak sampai.
Ya mungkin mereka desain tidak memperbayangkan sampai bisa bertemu berdua ini menimbulkan kemacetan luar biasa.
Makanya satu proyek di slow down, dipindahkan dari tempat lain yang memang perlu juga dibangun.
Jadi ya selesai.
Pak, masih soal ekonomi ini, Pak.
Soal kebijakan ekonomi.
Yang ke-16 yang kemarin dikritik oleh Pak Prabowo juga.
Soal kebijakan ini kok sepertinya pro asing.
Pak, masih soal ekonomi ini Pak.
Soal kebijakan ekonomi yang ke-16 yang kemarin dikritik oleh Pak Prabowo juga.
Soal kebijakan ini kok sepertinya pro asing.

membuat mengetahui asing
Salah satu misalnya tax holiday yang sampai 20 tahun misalnya.
Ya, di mana-mana juga ada.
Tapi yang lain katanya berjenjang gitu.
Nggak 20 tahun bebas semua begitu.
Ya kita kasih sama juga.
Ada Vietnam, Malaysia 15 tahun tapi mulai dari 80 terus turun 50 dan lain sebagainya.
Jadi dia baca dulu aturannya lengkap gitu baru komentar.
tapi tujuh tahun itu
Tapi tujuannya sebenarnya.
Kita semua sama.
Jadi kita di benchmark sekarang dengan negara-negara ASEAN.
Jadi kira-kira di Malaysia gimana ya kita plus minus aja bikin gitu.
Kita jangan asing sendiri. Selama ini kan itu.
Jadi kita coba membuat supaya orang.
Atau mungkin tax holiday itu benar-benar dirilis untuk orang lebih tertarik datang ke kita ketimbang Vietnam atau.
Bisa saja.
Tapi kita tetap menghitung jangan sampai revenue kita kurang drastis gara-gara itu.
Jadi salahnya di mana?
Jadi kalau kita lihat itu mesti utuh lihat itu.
Jadi jangan sepotong-sepotong bilang utang tambah.
Kalau utang tambah untuk yang produktif, ya biarin aja.
Utang itu bayar sendiri kok.
Soal ini, Pak.
Soal keberpihakan sebenarnya.
Visinya bagaimana sih?
Ini kan yang selalu dipertanyakan.
Pemerintahan Pak Jokowi ini soal keberpihakan terhadap dalam negeri atau asing gitu?
Karena ya banyaklah cerita-cerita kita bilang.
Apa yang kita dengar, tenaga kerja asing masuk, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya.
Kadang-kadang saya lucu juga ya, tenaga kerja asing itu, kita tenaga kerja asing sekarang 80 ribuan lah kira-kira semua.
Yang lain ada lagi yang macam-macam lah itu.
Apa sih jumlah 23 ribu?
Ada yang ilegal pastilah ada.
Orang Amerika jutaan yang ilegal kok.
Ya nggak ada.
Jadi kalau yang dibilang puluhan ribu, ratusan ribu tenaga asing Cina di Indonesia, tidak ada lah.
Sekarang Presiden kemarin kasih perintah di apel dan rem dan dim.
Supaya seluruh unsur teritorial Angkatan Darat dan intelijennya memeriksa.
Di mana itu PKI?
Kan Angkatan Darat tuh yang ngurusin PKI.
Suruh lihat tuh.
Kalian lari mana pun, kemudian Januari laporin.
Bagaimana cara menindaknya?
Sekaligus kan Angkatan Darat jago di situ.
Mengenai tenaga asing kerja.
Di mana yang besar?
Jumlahnya berapa? Laporkan.
Yang ketiga, radikalisme.
Itu kan diberi perintah jelas.
Nah, kalau sudah aparat teritorial kita lihat intelijennya semua nanti.
Jawaban apa yang kita tunggu aja.
Jadi jangan kita berandai-andai.
Kalau misalnya seperti ada Morowali atau apa namanya satu pabrik.
Ada 29 ribu orang pekerja di sana.
Kemudian ada 2.000 orang asing atau 2.900-an orang asing.
Orang mikirnya kan 2000 kan banyak juga, Pak.
biasanya kan kita ekspatriat
Nanya Freeport.
Freeport 50 tahun loh hampir.
Berapa orang asing di sana?
Bisa dia Freeport bisa treatment di sini.
Karena kita belum cukup orang kita.
Bukan belum tidak.
Belum mampu kita memenuhi kebutuhan.
Mungkin kalau Freeport itu.
Keterlaluan mungkin menurut saya 1.300 orang asing masih di sana.
Mungkin ya kalau itu betul.
Di sini mereka tinggal 2.900.
Sekarang mereka sudah punya politeknik sendiri.
Nah, kerja dosennya saya lihat saya pergi sana.
Profesor-profesor yang sudah ada mau retire.
Ngajar di sana.
Bagus kualitasnya sekarang.
Nah, itulah menggantikan pegawai-pegawai Tiongkok itu.
Yang salah di mana?
Jangka panjang, dalam jangka panjang.
Panjang dalam 4 tahun.
Ya memang ada proses lah.
Sekarang bertahun-tahun kan kita nggak ada politeknik yang bagus di luar Jawa.
Kita bukan mau nyari salah-salah siapa.
Sekarang kita kerjain.
Ada nggak sekarang SMA?
Tapi dibuka nggak sih Pak ruang sebenarnya untuk 2.000 orang itu dibuka?
Dulu secara transparan.
Eh, kita butuh orang yang nggak harus partai, nggak harus warga daerah. Ya, kita
Nggak usah putra daerah.
Misalnya dari seluruh Indonesia.
Dan itu jangankan tuh supir traktor.
Equipment.
Itu dibuka yang lamar sama mereka bilang nggak pernah ada yang cukup.
Akhirnya di training lagi.
Karena asumsinya kan.
Itu sengaja didatangkan bagian dari kontrak.
Ya udah kita masuk FDI.
Tapi kita bawa orang kita sendiri.
Karena orang kita sendiri bisa.
Kalau saya sih pengusaha.
Saya mau kan proyek saya selesai on time.
Saya kan pernah bikin listrik di Palu.
Saya pakai kita punya Indonesia.
Terlambat saya 6 bulan.
Ya akhirnya saya bilang pakai aja dulu sebagian orang Tiongkok.
Lebih cepat satu bulan.
Tapi itu kan kita nggak berharap itu akan berjalan terus kan, Pak?
Itulah saya beri contoh kepada kita.
Itu yang kesalahan kita bersama.
Kenapa bertahun-tahun kita tidak siapkan di luar Jawa itu?
Itu yang kejadian.
Nah sekarang oke lah kita cari jembatan.
Oke, selama 4 tahun pertama.
Boleh kau banyak-banyak.
Ya, mungkin berapa ribu orang.
Tapi setelah itu.
Kau harus kurangin ini secara signifikan.
Ada beberapa menteri juga yang kita perhatikan.
Nampaknya kok seperti menjadi bagian dari tim kampanye.

Itu berkurang.
Tadinya angkanya.
50.
masih di rica kemarin

menurut saya kita di forwards
jadi perhatikanjedik sebenarnya
Salah sebenarnya. Di situ itu. Justru kita sebenarnya malah melindungi UMKM kita. Tapi udahlah diputar-putar.
Putar sendiri, akhirnya presiden mengatakan ditunda aja dulu itu. Mau sosialisasi silakan aja. Masa
Ada UMKM dulu itu nilai investasinya 100 miliar. Masih UMKM nggak 100 miliar? Ya kan tidak.
Itu mau dikeluarin. Ya, tapi ya kemudian ribut, ya sudahlah, ditiapin lagi di situ.
Masih soal ekonomi, kita bicara soal BBM sekarang. Saat-saat ini, hari-hari ini, angka minyak, harga minyak di dunia itu cenderung turun.
Tapi kan kita nggak tahu ke depan seperti apa. Nah, apa langkah pemerintah?
Saya dengar katanya ada kemungkinan BBM non subsidi minggu depan akan diturunkan katanya.
Ya, saya pikir ya bisa saja. Saya kira mungkin Menteri Keuangan atau Pak Anu Menteri apa SDM masih lihat dulu stabilitas harga yang terlalu early kalau terus lakukan ambil langkah.
Nanti takutnya baru diambil tuh toplak loncat lagi, naik lagi, ya nggak lucu juga. Ya kita tunggu berapa hari, minggu ke depan lah.
Kayak kejadian yang waktu itu Pak, mau dinaikin nggak jadi. Itu.
Ya, itu sebenarnya karena terus presiden dapat masukan bahwa.
Namanya itu akan kena pada rakyat kecil. Nah, presiden ini kalau sudah bicara rakyat kecil, dia bilang saya kan pernah rakyat kecil katanya.
Ya bilang cabut aja lah. Eh, benar juga, untung dicabut, harga minyak turun.
Jadi ya pas lah.
Bukan karena dispute di dalam?
Katanya ada menteri yang tidak diberitahu kemudian marah dan akhirnya itu dibatalkan.
Itu keputusan murni presiden.
Tapi aneh juga ya Pak ya, jaraknya cuma 1 jam gitu.
Ya, bisa saja terjadi begitu.
Oke, jadi kita belum tahu nih apakah akan naik atau turun, kita masih lihat.
ya saya kira tunggulah mungkin mas menteri ada busa busanya
mungkin beberapa waktu ke depan
Mari kita bicara soal hal yang lain, Pak ya.
Ini hal yang lebih ramai dibicarakan.
Pertama begini, Pak.
Bapak adalah Menko.
Ada beberapa menteri juga yang kita perhatikan.
Nampaknya kok seperti menjadi bagian dari tim kampanye.
Bagian dari, bahkan ada satu kepala KSP.
Yang kemudian melekat langsung sebagai pelaksana tugas harian.
Atau ketua harian TKN gitu.
Nah, orang kemudian melihat.
Oh, ini sebenarnya pemerintah atau tim suksesnya Pak Jokowi.
Atau itu nggak terpisahkan?
Atau gimana, Pak?
Nggak ada, biasa-biasa aja kok.
Kalau dia mau izin kan boleh, dia mau tim sukses kan bisa aja.
Nggak ada yang salah itu.
Fokusnya gimana kemudian? Ini.
Fokus kan gimana dia ngatur waktu dia aja.
Saya kan tidak masuk tim sukses.
Memang tidak ada larangan dan itu dibiarkan.
Atau gimana, Pak?
Kalau sepanjang kamu ada kerja di luar jam dinasmu kan boleh aja.
Dan kalau jam dinas ada.
Kalau minta izin ke KPU kan boleh.
Nggak ada yang salah.
Posisi sebagai pejabat publik gitu yang harusnya fokus untuk ngurusin publik.
Bukan ngurusin Pak Jokowi di.
Ya kan ngurusinnya saya bilang tadi luar jam dinas.
Di luar jam dinas, Pak ya?
Pak, saya masih ingat pertemuan kita yang kali pertama.
Bapak cukup tegas loh, kalau nggak dibilang keras bicara soal reklamasi.
Begitu ngotot Pak Luhut hanya karena ada kepentingan Tiongkok di situ.
Nggak ada kepentingan.
Siapa yang ada di Tiongkok?
Ngarang aja itu.
Itu kamu lihat ya, saya udah berkali-kali mengatakan.
Itu kan mulai dari zaman Pak Harto.
Terus zamannya SBY.
Sampai zaman SBY.
Terus kemudian Pak Jokowi jadi gubernur, dieksekusi itu.
Yang salah di mana?
Lah kalau kamu sekarang udah eksekusi itu sesuai dengan garis apa benang merahnya.
Lantas kamu orang udah investasi.
Lantas kau batalin karena bilang isu yang nggak jelas.
Negara apa ini nanti?
Anak-anak muda seperti kamu nanti menyontoh apa dari generasi saya?
Datang duduk sini.
Nggak usah marah-marah.
Datamu bawa, kita duduk.
Kemarin dari LIPI tuh, perempuan siapa tuh?
Profesor Heni atau siapa.
Itu bawa 10 orang udah ketemu kami di sini.
Dia bilang, oh kalau gini kita sama pandangannya.
Saya kan tidak mau jeopardize reputasi saya kepada anak cucu saya.
Nggak akan lah.
Gila itu orang yang pikirannya gitu.
Kami lihat semua aturan.
Dilakukan zamannya Pak Harto, dilakukan zaman SBY, dilakukan sekarang.
Saya salah di mana?
Kalau ada soal teknis misalnya tadi di Pulau G atau Pulau mana.
Tadi mengenai anu apa namanya itu.
Bukan mengenai apa namanya itu.
Itu kan bisa rekayasa teknologi.
Lah di mana?
Kami ajak BPPT.
Kami ajak ITB.
Yang ketuanya di sini juga ketua alumni ITB, Pak Ridwan itu.
Nah, kesan yang kita tangkap gubernur terpilih agak resisten dengan reformasi.
Kalau dia resisten, dia lihat aja.
Silakan aja dia tunjukkan resistensinya di mana.
Saya nggak ada urusan.
Tapi jangan bilang-bilang terima macam-macam sama saya kejar siapa pun dia.
Kalau mau duduk, duduk lihat baik-baik.
Siapa pun dia itu.
Jadi ini semata-mata hanya melanjutkan apa yang sudah dilakukan dan untuk kepentingan.
Kepastian investasi.
Secara profesional saya pertanggungjawabkan itu.
Ya, secara profesional saya pertanggungjawabkan itu.
Siapa pun dia.
Mau siapa dia ngomong sini?
Jangan asal ngomong aja republik ini, dia pikir apa dia?
Emang dia siapa?
Ngomong yang benar gitu.
Mungkin nggak reklamasi dihentikan dan lain sebagainya?
Hari ini faktanya gubernur menghentikan reklamasi.
Bagaimana sikap pemerintah?
Khususnya Menko Kemaritiman.
Tanya aja sama gubernur itu.
Saya masih banyak pekerjaan lain, nggak pikirin lagi.
Itu udah urusannya gubernur, bukan urusan saya lagi.
Kalau kemarin-kemarin saya masih ada ikut urusan.
Ada dua perwira tinggi yang kemudian ditetapkan sebagai orang dengan jabatan strategis.
Yang pertama Kasat.
Dan yang kedua Komandan Paspampres.
Salah satunya kemudian adalah menantunya Pak Luhut.
Satu lagi kebetulan adalah anak mantunya Pak Hendro Priyono.
Dua-duanya dekat dengan presiden.
Ini ada perkembangan terbaru.
Perwira tinggi yang kemudian ditetapkan sebagai orang dengan jabatan strategis.
Yang pertama Kasat.
Dan yang kedua Komandan Paspampres.
Salah satunya kemudian adalah menantunya Pak Luhut.
Satu lagi kebetulan adalah anak mantunya Pak Hendro Priyono.
Dua-duanya dekat dengan presiden.
Ada kedekatan yang menyebabkan.

kalau andika ini kan anak buah saya dari lalu

Saya yang ngelatih dia dan segala macam.
Dan memang orang baik.
Jadi kalau dia mau jadi Kasad, ya memang menurut saya qualified dia jadi Kasad.
Kalau anaknya bapak?
Ya itu tanya presiden aja, saya nggak pernah nyampurin kalau soal mengenai keluarga saya.
Bapak merasa nggak sih Pak menjelang 2019 ini kegaduhan yang kita dapatkan?
Bukan kita dengar sebenarnya capres ini, capres 01 ini apa namanya programnya apa aja.
Capres 02 ini programnya apa aja.
Tapi yang kita dengar itu segala makhluk halus, genderuwo lah, apa.
Ya kalau saya ini kan presiden. Tampang Boyolali.
Kan sudah tadi programnya kan saya sudah sampaikan juga Presiden.
Tadi soal masalah human capital itu kan program yang sangat strategis.
Untuk masalah kita melakukan leapfrog pendidikan itu untuk membuat Indonesia lebih bagus.
Tadi sudah saya jelaskan penguatan industri strategis yang berpuluh tahun kita tidak pernah sentuh.
Kemudian efisiensi, masalah pajak itu kan semua kita lakukan.
Jadi kalau ada orang bilang misalnya apa ada lagi saya kadang-kadang lucu.
Ini rupiah menguat karena kita tambah hutang. Rumusnya dari mana lagi?
Ya emang menguat aja karena orang confidence lihat Indonesia.
Apakah kita sudah sempurna? Berkali-kali saya bilang masih jauh dari sempurna.
Tapi apakah kita maju? Sangat maju.
Jadi itu aja. Nah.
Kalau ada pihak yang apa namanya yang.
Pengen jadi presiden lagi ya.
Jangan bicara itu tanpa data yang jelas.
Jadi jangan pakai bilang World Bank beginilah.
World Bank-nya juga ketemu saya kok.
Ya enggak ada angka-angka yang jelek mengenai kita.
Paling tidak dari sisinya Pak Jokowi akan barangkali lebih fokus bicara atau memperkenalkan program.
Ketimbang bertukar wacana yang sebenarnya cuma riuh rendah saja.
Ya, itu kan nanti Januari kita lihat lah.
Sekarang ini kan masih beliau sibuk melihat meresmikan ini sama saya biasa aja.
Kalau programnya kan saya udah mulai sampaikan karena itu jalan.
Itu bukan wacana sudah.
Sudah mulai bicara action plan, kita lagi nyiapin sekarang itu.
Termasuk Freeport barangkali, kita update sedikit.
Dalam pemaparannya, Direktur Utama PT Indonesia Asahan Aluminium atau Inalum menyebut proses divestasi saham PT Freeport.
Pertama, merampungkan 5 hingga 6 detail kesepakatan antara Inalum, Rio Tinto, dan Freeport.
Kemudian menyelesaikan agreement dengan Pemkab Timika dan Pemda Provinsi Papua.
Proses tersebut juga harus dibarengi dengan kebijakan perubahan status kontrak karya.
Peraturan jaminan investasi, pembangunan smelter, serta persoalan lingkungan.
Kalau semua agreement-agreement Inalum dengan Pemda dan Inalum dengan Freeport dan afiliasinya.
Inalum dengan Rio Tinto dan afiliasinya selesai, itu baru satu kelompok besar itu selesai.
itu baru satu kelompok besar itu selesai
Cuman Bapak Ibu, itu juga belum selesai, Bapak.
Karena itu baru merupakan penyelesaian isu divestasi.
Padahal seperti yang Bapak Ibu ketahui tadi disampaikan juga oleh Pak Bambang Gatot.
Bahwa divestasi itu tidak bisa jalan sendiri.
Ini harus dibarengi dengan penyelesaian isu-isu lainnya.
Contohnya penerbitan IUPK sebagai KK.
Penerbitan peraturan pemerintah mengenai stabilitas investasi.
Dan jaminan bahwa penerimaan negara lebih besar.
Kemudian aturan dan konfirmasi mengenai smelter itu harus selesai 5 tahun sampai 2025.
Dan juga ada penyelesaian dari masalah-masalah lingkungan yang ada.
Nah, divestasi ini, transaksi ini baru bisa selesai kalau keempat hal tadi secara bersamaan selesai juga.
Kalau tidak, walaupun investasi sudah selesai, nggak mungkin kita bisa jalan.
Wakil Ketua Komisi 7 Tamsil Linrung mengapresiasi penjelasan Dirut Inalum mengenai divestasi.
Politikus PKS ini memahami alasan pemerintah tidak menunggu hingga kontrak karya berakhir pada tahun 2021 mendatang.
Itu sudah ada spare pendanaan dalam proses penyelesaian ke depan itu sudah disisihkan dana untuk itu.
Termasuk misalnya dalam underground nanti itu ada pembiayaan-pembiayaan diperlukan.
Itu smart di dalamnya itu.
Jadi dalam perspektif sampai 2041 itu sangat ringan lah.
Untuk dia bisa melakukan semua itu sampai investasi senilai 20 miliar dolar itu sangat memungkinkan kalau kita lihat seperti itu.
Kalau tidak ya pilihannya tunggu 2024.
Tapi itu tidak begitu mudah juga karena ada arbitrase.
Freeport tidak akan begitu menyerah.
Dia akan bawa ke Mahkamah Internasional, ke arbitrase internasional, itu satu.
Dan kita juga bisa berimajinasi.
Berimajinasi ke yang lain.

Ingat, di Papua itu masih ada gerakan Papua Merdeka juga.
Tamsil berharap persoalan izin usaha pertambangan khusus atau IUPK pembangunan smelter serta permasalahan lingkungan bisa diselesaikan sebelum proses divestasi rampung.
Angga Putra, Jakarta.
Kita update sedikit.
Freeport kan kemarin.
Freeport sudah selesai kan, kemarin ratas kami dan tidak ada masalah.
Jadi dengan apa namanya, dengan gubernur ada di sana, Pak Lukas.
Juga sudah selesai.
Jadi tidak boleh misalnya saham dari pemerintah daerah dikaitkan dengan orang lain.
Jadi biar murni pemerintah daerah.
Seperti Newmont maksudnya. Ya, supaya ya.
Jangan seperti ini, Wan.
Supaya mereka rakyat daerah itu bisa menikmati hasil daripada Freeport itu.
Tapi pendanaannya kayaknya berubah Pak ya, dari tadi yang diminta BUMN, perbankan BUMN yang menyediakan, sekarang lebih keluar global bond dari Inalum.

Dari mana aja asal.
Yang penting kan ongkosnya mana yang paling murah.
Cost of fund-nya itu mana yang paling murah itu kita.
Dan global bond lebih murah.
Ya lebih murah kali.
Karena dolar lagi baik angkanya.
Ya mungkin saja.
Saya nggak tahu detail mengenai itu.
Pokoknya tahun ini harus selesai.
Tahun ini tinggal satu bulan lagi.
ya tidak apa apa
Udah selesai kok tinggal tadi.
Masalah teknis kemarin dilaporkan oleh Bu Ketua Menteri BUMN.
Soal pemerintahan, Pak.
Kita kan juga dengar beberapa waktu yang lalu ada dispute soal beras gitu ya.
Yang pertama kita mau tahu dulu nih di visinya Pak Jokowi kan mau maju lagi 5 tahun.
Ada nggak sih rencana untuk swasembada lagi misalnya?
Ya memang harus kita kejar.
Memang di sana sini saya lihat masih ada yang kurang.
Tapi Pak Amran memang mencoba membuat itu.
Nah, kalau kita lihat sekarang ini kan memang kita harus akui.
Misalnya kalau musim apa namanya itu El Nino ya, mungkin aja kita harus impor.
Tapi kalau enggak, mestinya juga bisa jalan.
Yang kedua, harga pangan kan relatif stabil.
Kecuali beras sedikit naik.
Kami lihat sejak Juli ke sekarang ini.
Sekarang kita buat stabil.
Nah, apa cadangan beras ada 2,5 juta ton.
Saya kira 2,4 atau berapa begitu.
Jadi saya pikir sampai kepada tahun depan kita tidak akan ada masalah krisis pangan.
Nah, kalau nggak ada krisis pangan, ya semua akan bagus.
Berarti seharusnya memang nggak perlu import waktu itu, yang rame-rame antara Kabulog.
Kita waktu itu tinggal cadangan kurang 1 juta ton.
Makanya diperlukan impor.
Sekarang dikontrol dengan bagus.
Tapi Kabulog bilang nggak perlu import waktu itu.
Ya mungkin saya nggak tahu angka apa yang jelas.
Tapi.
Sudah ada ketentuan perjanjian kalau di bawah 1 juta ton cadangan kita.
Kita harus mengimpor untuk mencegah hal-hal yang tidak diinginkan.
Kita kan sebenarnya terus bicara soal dispute di dalam, di internal Pak ya kemarin.
Terakhir itu Pak Buas sama Pak Enggar ramai di media juga.
Itu jadi perhatian.
Ya, tapi saya kira sudah selesai.
Tidak ada masalah.
Ada perbedaan pendapat kecil-kecil kan biasa lah itu.
Nggak kecil, Pak, itu ramenya.
Ada yang bilang enggak, saya mau gini kan diam juga semua.
Kalau Bapak posisi akan profesional melaksanakan kerja sebagai.
Karena kan Bapak itu dianggap orang cukup dekat.
Katanya orang yang paling dipercaya sama Pak Jokowi.
Enggak juga lah.
Jadi Bapak juga.
Di mana posisi Bapak nanti untuk kampanye?
Ya, saya dukung Presiden Jokowi lah.
Akan berkampanye juga?
dan itu memang nggak berarti
itu memang nggak
Nggak ada yang salah kan saya minta izin boleh dong.
Masa nggak boleh?
Di waktu senggang Bapak.
Tidak menggunakan fasilitas.
Banyak mobil saya di rumah.
Nggak perlu mobil.
Terakhir barangkali Pak, pertanyaan saya soal yang di bidang Bapak.
Tadi kan kita bicara banyak yang bukan bidang.
Sekarang kita bicara soal maritim, Pak.
Itu gimana tuh ke depan?
Ya sekarang ini kan kita ya sudah cukup lah itu.
Saya bilang Bu Susi, nggak usah tenggelam-tenggelamin.
Sekarang kita lihat dulu yang 30 JT ke bawah gimana.
Sekarang kan udah diberikan ke gubernur.
Udah beres itu.
Jadi udah jalan.
Sekarang 30 JT ke atas.
Itu ada di tempatnya Bu siapa, Bu Susi.
Tapi sekarang kita akan tarik ke atas semua.
Ya, apa yang disebut online single submission.
Jadi online single submission itu semua orang pakai internet.
Itu tujuannya juga untuk mengurangi korupsi.
Karena tidak ada lagi kontak berdua seperti kasus Meikarta.
Tidak perlu lagi ada terjadi itu.
Kenapa? Dudukin aja semua duduk.
Seperti sekarang Weda B maupun Morowali.
Polanya saya buat gitu, semua duduk.
Kemudian PLN-nya duduk.
Semua lah yang kaitan itu.
Masalah listrik, kenapa kau tidak berikan?
Jadi nggak perlu ada ditangkap KPK lagi.
Karena ya semua diselesaikan dalam satu ruangan ya.
Kapan akan diatur mekanismenya online itu?
Sudah jalan sekarang.
Jadi mudah-mudahan nggak ada.
Masih ada penenggelaman kapal atau?
Menurut saya sih akan sangat kurang.
Ya pasti aja adalah kalau yang brengsek-brengsek masa kita nggak tenggelamin kalau perlu.
Tapi kalau tidak perlu ditenggelamin, kenapa ditenggelamin?
Digunain aja, dibagi ke mana begitu.
Kan bisa di seperti ini kapal stranded di mana namanya?
Ada beberapa tempat lain.
Kita sekarang udah rapatkan.
Kita bawa untuk biar di pengadilan.
Nanti pengadilan tentukan.
Nah, pengadilan tentukan nanti apakah diberikan kepada pemerintah misalnya.
Pemerintah bagikan ke siapa?
Apakah kepada kelompok nelayan.
Atau apa nanti ditentukan di sana.
Pak Menko, terima kasih atas waktunya. Terima kasih.
Kenapa nggak Puan misalnya tidak disebut?
Kenapa Erick dan Sandi agak jarang?
Karena memang disurvey.
Hilal politiknya nggak muncul secara signifikan.
Ini yang saya kira memang kalau membaca Jokowi saat ini.
Seakan akan memang lebih banyak kepada Prabowo Subianto.
Karena itu tadi.
Berarti Pak Prabowo hanya sebagai backup.
oh enggak juga
Pilihan utamanya ke Ganjar.
Maksud Anda kayak gitu?
Kalau melihat gesturnya.
Jokowi itu senang dengan Prabowo Subianto.
Tapi kan Jokowi kan ada psychological barrier.
Tapi ingat juga.
Kalau Jokowi terus terusan dianggap anak kos kosan di PDIP.
Bukan tidak mungkin.
Prabowo itu akan jadi prioritas.
Kalau kita melihat dari jauh gitu nak.
Harapan terbesar Jokowi itu sangat berharap.
Bahwa Ganjar lah yang akan diumumkan.
Sebagai kandidat capres.
Itu harapannya ya.
Karena ini satu darah.
Dan irisan pemilihnya sama.
Meski kalau melihat angka angka statistik belakangan.
Memang ada juga pemilih pemilih Jokowi.
Yang secara perlahan.
Mulai jatuh hati dengan Prabowo Subianto.
Nah, Noel sama Bang Guntur ini.
Cocok ini jadi relawan.
Mau dia memetik buah.
Itu nggak perlu dipanjat.
Dia cukup bersiul dari jauh.
Itu memang nggak bisa bergugutan itu.
Prabowo itu dengan.
Sanjungan Bung Noel.
Begitupun dengan Ganjar Spartan ini.
Melelehlah Ganjar Pranowo itu.
Banyak diberikan ini ya pelayanan psikologis sebetulnya.
Oleh Pak Jokowi ya.
Kepada Ganjar dan juga Prabowo.
tapi saya mau tanya ke bang daniel
Apa yang disebutkan oleh Mas Adi tadi ya.
Bahwa sebetulnya Pak Jokowi ini.
Tidak ingin kontradiktif.
Kalau terlalu mendukung Ganjar.
Banyak memberikan sinyal dukungan.
Kepada Pak Prabowo.
Ini disadari juga tidak sih?
Diwaspadai juga tidak sih?
Oleh Pak Prabowo dan oleh Gerindra.
Bahwa suatu saat.
Pada akhirnya Pak Jokowi nanti.
Ya tidak akan memberikan restu itu.
Apa pun ramalan yang sudah dibuat Adi tadi.
Ya tidak ada masalah.
Tapi tidak diwaspadai.
Itu ramalan Adi.
Pak Prabowo itu karakteristiknya.
Tidak pernah berusaha memupuk buruk sangka.
Apalagi dalam hal ini.
Atasan beliau Pak Jokowi.
Jadi sepenuhnya Pak Prabowo.
Tentu berbaik sangka.
Jadi yang jelas.
Sampai dengan detik ini.
Misalnya kami terus bekerja.
Bersama dengan PKB.
Bersama dengan Caimin.
Untuk memastikan koalisi ini semakin kuat.
Bahkan bisa mengajak partai partai lain.
Dalam jumlah yang lebih besar.
Kami dalam hal ini Gerindra.
Pak Prabowo tentu tetap akan.
Terus berkoordinasi dan berharap secara politik.
Dari Pak Jokowi.
Tentu saran dari Pak Jokowi.
Sangat dibutuhkan oleh Pak Prabowo.
Masukan dari beliau sangat dibutuhkan.
Pak Prabowo fokusnya tetap.
Menunaikan tugas-tugas beliau.
Sebagai Menteri Pertahanan.
Karena Menteri Pertahanan itu adalah.
Pokok utama pada saat ini.
Bisa menjadi menteri yang memberikan kontribusi.
Yang lebih besar buat bangsa dan negara.
Dan memberikan kontribusi yang besar.
Bagi kinerja Pak Jokowi.
Dalam hal ini sebagai presiden. Jadi tulus saja ya, tidak khawatir kalau misalnya itu hanya sebagai backup gitu. Ya tentu, kan gini, kalau banyak kan orang yang curiga misalnya tiba-tiba Noel dan kawan-kawan dukung segala macam. Tapi karakter Pak Prabowo tidak pernah begitu.
Jadi beliau ketika orang datang ke beliau apa pun itu selama itu orang memang berniat.
Baik, bahkan ada yang berniat buruk, Pak Prabowo biasanya sangat terbuka. Kalau kemudian beliau dibohongi, kalau kemudian beliau ditinggal, ya beliau ya sudah. Ditinggal? Memang kita maafkan saja kalau ada kemudian yang.
Khianat ya kita maafkan saja, itu urusan dia dengan Allah Subhanahu wa taala atau urusan dia dengan yang lain. Oke, apakah memang seperti itu? Nanti kita akan tanya lebih dalam di segmen selanjutnya, tapi kita harus jeda terlebih dahulu. Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show. Tidak ada suruhan dari pihak mana pun, khususnya Presiden.
Kita melihat Ganjar sosok orang yang kita harapkan ternyata tidak punya gagasan. Itu doang. Pertama itu, kedua tidak punya keberanian, tidak punya nyali.
Dari PDIP untuk maju calon, maju Pilpres 2024, makanya Anda mengalihkan dukungan. Ya kita berharap kemarin 2 tahun kan kita mendukung pertama relawan Jokowi, pertama relawan Ganjar yang mendukung Mas Ganjar presiden kan saya. Oke. Wah, bisa-bisa sampai saya juga dulu.
Kritik rame-rame oleh kawan saya, bahkan PDIP juga mengkritik, gitu loh. Tapi saya tetap konsisten di garis perjuangan saya. Pada akhirnya selama 2 tahun gamang tidak jelas. Kan harapan saya kan kemarin Mas Ganjar, ya saya siap maju presiden gitu loh. Atau
Setidaknya dia berani menyampaikan gagasan besar buat Indonesia. Kalau itu.

Entah tekanan, entah apa. Dulu kan sampai saya dulu berapa kali ya, saya rilis di media, lepaskan kaki Ganjar. Gitu. Dulu kita

Kader tulen gitu, nggak mungkin dia harus. Semua kader partai kan harus patuh dan taat. Ya tergantung kader ya, kalau saya kadernya nggak mungkin tuh. Gitu loh. Oke, ya makanya Anda nggak jadi kader partai. Saya hanya patuh terhadap gagasan saya. Oke. Gitu. Saya patuh terhadap ide saya. Nah, karena kan kita biasa dididik begitu dulu ya, saya di kader begitu. Patuh terhadap gagasan, patuh terhadap program, dan patuh terhadap pemimpin, pimpinan. Oke. Nah, Mas Ganjar patuh terhadap pimpinan.
Tidak patuh terhadap gagasannya sendiri, dia nggak keluar tuh. Dia nggak punya keberanian untuk menyampaikannya Indonesia ke depan apa nih gambaran apa apa? Kan dia belum ditetapkan sebagai capres. Kenapa dia harus menyampaikan gagasan? Kalau soal ide kan nggak masalah, tidak melanggar. Oke. Ide melanggar nggak kalau dia menyampaikan ide? Bukannya PDI malah bangga sebagai kader, dia punya ide, punya gagasan gitu loh. Oke. Oke. Itu yang kemarin harapan kita. Udah Mas, lu tak usah ngomong soal
Nyapres deh. Sebetulnya kan kita ikut arahan apa yang dilakukan Mas Ganjar. Kita ikut arahan PDIP. Udah jangan nyapres-nyapres, jangan ngomong-ngomong. Ya udah kita.
Akhirnya kita sudah nggak tahan 2 tahun ya, kita coba cari yang punya kesiapan. Kesiapan nyapres, kesiapan gagasan dan punya nyali. Pak Prabowo.
Itu kan latar belakang tentara, punya komitmen, punya nyali dan sebagainya. Apalagi mantan Kopassus nih orang ini, gitu loh. Saya punya keyakinan sekali, Pak Jokowi pasti memilih orang punya standar tersendiri ya, selain integritas dan keberanian itu. Oke, saya mau tanya ke Mas Gunrom. Mas Gunrom, capres Anda nggak punya gagasan, nggak punya nyali untuk menyampaikan gagasan, terlalu patuh terhadap perintah ketua umum dan partainya gitu. Itu pernyataan.
Itu gagasan yang dimaksud gagasan sebagai seorang kader partai, gagasan sebagai gubernur Jawa Tengah, kemudian itu sudah tidak hanya sekedar gagasan kalau Pak Ganjar, tapi juga sudah dilaksanakan ya. Misalnya salah satu bukti ya.
atau urusan dia dengan yang lain
Itu kan nggak cuma gagasan yang disebut dengan gagasan yang abstrak, tapi sudah tindakan yang nyata. Ya.
Perjuangan adalah perwujudan kata-kata. Itu kata Rendra. Nah, itu menurut saya Pak Ganjar seperti itu. Nah, kalau kita tanya tentang gagasan Pak Ganjar tentang Indonesia yang belum diumumkan sebagai capres kok. Saya kira juga Pak Prabowo juga kalau
Ditanya ya karena beliau sebagai seorang menteri yang pembantunya Pak Jokowi yang nggak punya, kecuali ya mungkin yang 2004.
Tapi kan tidak untuk 2024. Saya kira sama sebenarnya Pak Prabowo dengan Pak Ganjar itu masih menunggu ketika mereka resmi sebagai capres menampilkan apa.
Dengan gagasan visi membangun Indonesia baru disampaikan. Kemudian hal lain juga misalnya bagaimana pedulian Pak Ganjar itu kepada UMKM. Dan ini tidak hanya Jawa Tengah. Ada namanya itu Lapak Ganjar, mempromosikan UMKM di seluruh Indonesia. Minggu ini soal kopi, siapa yang punya bisnis kopi dan kopi itu dipromosikan Lapak Ganjar. Itu salah satu bentuk perwujudan.
pak prabowo dengan ganjar itu keinginannya mas
tidak ada statement sama sekali dari noel terkait pak prabowo tidak punya energi
Saya mau tanya ke Bang Daniel. Tadi kan Pak Prabowo mungkin punya gagasan tapi tidak punya energi, menambah energi. Nambah energi. Memang Rifana ini provokator ya. Dia bikin kesimpulan sendiri. Makanya saya tanya nih, gimana Bang Daniel? Jadi menambah suntikan energi, oke. Menambah suntikan energinya Pak Prabowo.
Dari Noel terkait Pak Prabowo tidak punya energi. Menambah suntikan energi. Rifana, saya justru melihat apa yang dilakukan oleh Noel itu adalah berusaha mengkombinasi semua kekuatan politik yang ada.
Saya tidak melihat ada sisa sisa Noel benci Mas Ganjar atau tidak suka Mas Ganjar.
Saya justru melihat ada upaya untuk melakukan kombinasi kekuatan dan kami menghormati upaya-upaya tersebut.
Kenapa? Karena sejak awal Pak Prabowo ingin pemilu 2024 itu kalau dalam bahasa agama saya itu ajang fastabikul khairat.
Ajang berlomba lomba dalam kebaikan, ajang silaturahim, dia ajang adu gagasan.
Yang paling penting adalah persatuan jangan rusak.
NKRI tetap terjaga.
Nah, oleh sebab itu kalau kemudian ada perbedaan misalnya, kalau bisa disatukan kenapa tidak?
Artinya begini, saya mau lihat apa yang dilakukan Noel dan kawan-kawan itu malah justru ingin cari puzzle-puzzle yang dalam politik ini misalnya.
Ini ada kekuatan Pak Prabowo, ada kekuatan Pak Ganjar, ada kekuatan yang lain.
Bisa nggak kita berjalan bersama?
Kan dalam hal konteks ini Pak.
Prabowo ingin merangkul semua pihak, koalisi besar.
Kemudian kita.
Ya, tentu dalam hal ini kan kami sudah dengan PKB, tentu kami juga bisa sangat berharap bersama dengan PDIP.
Kami juga bisa berharap dengan Golkar dan semuanya. Bang Daniel?
Masuk ke dalam pertimbangan. Dalam konteks Itu.
Pak Prabowo sangat terbuka bekerja sama dan berpasangan dengan siapa pun.
Saat ini kami sedang intens bicara dengan PKB, dengan Caimin.
Dan kemudian Caimin juga sangat terbuka dengan yang lainnya.
Pak Prabowo juga sangat terbuka dengan yang lainnya.
Kami ingin menunjukkan bahwasannya politik itu jangan sampai bencinya itu sampai ke akar akar kemudian tidak ada tempat untuk melakukan dialog.
Kenapa? Karena politik itu adalah tempat dialektika.
Nah, ketika dialektika itu dimatikan, maka politik kita akan rusak.
Itu jadi masalah.
Atau kalau dalam bahasa agama ketika silaturahim dikunci, maka kita nggak akan bisa bergerak maju.
Nah, sekarang Pak Prabowo dalam
Kontestasi ke depan itu ingin membuka silaturahim yang seluas luasnya dan mendengar dari pihak lain.
Oke, Mas Adi, berkali-kali soalnya disampaikan dan mengawinkan Prabowo dengan Ganjar, menurut Anda itu ada campur tangan, ada sepengetahuan ataupun ada restunya Pak Jokowi nggak?
Ya, saya kira variable Jokowi itu menjadi determinan dalam pilpres ya.
Apakah Prabowo Ganjar, Ganjar Prabowo, ini kan elit.
Pasti yang jelas soal bagaimana poros dan konfigurasi politik untuk pencapresan 2024 Megawati.
Prabowo Subianto, Jokowi itu satu paket sebenarnya soal konteks itu.
Jadi yang lain-lain itu soal elektabilitas, soal relawan, itu sebenarnya komplementer.
Jokowi pasti akan bicara ke Megawati.
Pasti bicara dengan Prabowo Subianto.
Itu yang saya sebut tadi, teknisnya ini Prabowo Ganjar atau Ganjar Prabowo, itu lain-lain.
Tapi satu hal sebenarnya, kepindahan Noel itu mendukung Prabowo Subianto ya.
Bagi saya itu kurang klimaks ya.
Luka yang ditinggalkan itu tidak sebanding dengan pindahannya.
Luka yang ditinggalkan misalnya, nyerang Ganjar Pranowo.
Dianggap tidak punya gagasan, presiden YouTube dan seterusnya.
Ganjar Spartan marah dalam konteks itu.
Makanya saya membayangkan ketika Noel meninggalkan Ganjar.
Ketika datang ke Gondang Dia, di situ deklarasi mendukung Anies Baswedan.
Yang konon diasosiasikan sebagai orang yang banyak sekali gagasannya.
Alumni Amerika, mantan rektor Paramadin. Ya.
Ini pindahnya ke Prabowo, ini jeruk.
Makan jeruk judulnya.
Ini kan dalam tanda kutip tawuran opini antar sesama teman.
Jadi kliennya nggak klimaks depan.
Jadi ketika Noel serang Ganjar, saya membayangkan akan mendukung Anies Baswedan.
Karena orang yang menghead to head kan antara Anies ya dengan Ganjar.
Kan itu yang sebenarnya.
Nah, yang kedua yang ingin saya katakan.
Melihat Noel ini, kalau perspektifnya relawan Ganjar yang lain.
Ya antara berkah ataupun kutukan sebenarnya.
Berkahnya satu ya.
Noel ini kan dianggap membuat jarak psikologis yang dalam dengan teman teman PDIP.
Kan Noel ini adalah orang yang selalu pasang badan lah.
Ketika Ganjar diserang oleh PDIP, Noel hadir di situ.
Ketika ada dewan kopral, di situ ada dewan kolonel.
Jadi itu yang kemudian membuat Ganjar semakin dihajar.
Semakin dideskrip oleh PDIP.
Dalam konteks itu, kira-kira, saya kira itu berkah bagi relawan Ganjar yang lain.
Karena Noel inilah yang justru menjauhkan Ganjar dengan.
Jadi kalau mengalihkan dukungan itu justru.
Oh itu berkah, berkah, iya.
Baik untuk hubungan Ganjar dengan PDIP.
Minimal Ganjar tidak melulu.
Diserang oleh teman-teman elit PDIP.
Tapi kan menjadi musibah apa pun judulnya.
Dalam konteks demokrasi langsung, kehilangan satu ataupun dua relawan.
Itu menjadi suatu hal yang tipis sebenarnya.
Apalagi pindah sambil mengkritik.
Kemudian membuka aurat dan syahwat politiknya yang dalam tanda kutip.
Yang Noel sebut tidak punya nyali dan tidak punya gagasan itu.
Jadi bagi Bang Guntur Romli yang sebagai Ganjar Spartan.
Kepindahan Noel ini ke Prabowo ya.
Ini adalah berkah sebenarnya.
Itu bang berkah ya Mas Gunrom?
Iya, memang berkah.
Dan saya kira juga apa sudah waktunya ketika misalnya Bang Dhanil bicara soal.
Soal politik yang penuh dengan kedamaian.
Memang, tapi saya lihat nih Noel masih offset aja ini.
Masih nyerang Ganjar soal gak punya gagasan, gak punya nyali.
Saya kira perlu direvisi kembali lah.
Biar kita tidak melihat ini suatu hal yang terus menerus bertentangan.
Ya kalau Anda mau pindah ya silakan.
Silakan pilihan masing-masing, kita di sini.
Kalau disampaikan menyerang Ganjar.
Di mana serangan saya ke Ganjar?
Ketika Anda melihat tidak punya
Dan itu terbiasa dalam dunia aktivis.
Mas Ganjar itu aktivis. Ya itu dan itu tidak benar, Noel.
Noel, itu tidak
Ganjar tidak punya gagasan, tidak benar.
Tidak punya Kalau dalam dunia feodal mungkin itu dianggap ofensif.
Dalam dunia aktivis demokrasi.
Itu mah biasa aja.
Bahkan banting-banting meja kita dilempar.
Kita kan nggak mau budaya seperti itu.
Tapi harus dipahami.
Jangan hanya melempar seakan-akan saya melakukan kritik atau ofensif politik.
Justru saya menggugat Mas Ganjar sebagai aktivis.
You sekarang hari ini mimpin Jawa Tengah.
Ya dong keluarin dong energi mau sebagai aktivis.
Sehari-hari dia keluar belusukan dan luar biasa.
Orang menginterpretasikannya.
Anda itu hanya mengulang-ulang kebohongan.
Dijawab. Nggak punya gagasan kita jawab gitu. Gitu Nah,
Kalau gitu dijawab gagasannya mana?
Lah itu bukan gagasan.
Itu program dari pusat.
Kalau Anda sebut gagasan. Ke daerah yang
Misalnya Pak Prabowo bilang melanjutkan Pak Jokowi.
itu bagian gagasan pernyataan
Gagasannya itu adalah Pak Jokowi.
Bukan dengan kebohongan.
Dan itu bukan gagasan dia dong.
Melanjutkan Jokowi bukan gagasan dia. Nah, itu gagasan bagian.
Gagasan. Oke. Dia bisa.
Dan itu gagasan Jokowi.
Yang mau dilanjutkan oleh Pak Prabowo.
Itu sikap lah.
Itu keberanian lah.
Dalam hal apa?
Pak, saya mau nyapres, Pak.
Loh ya belum dong. Partai
Langgam saya nih. Nggak mau dengan langgam.
Beda dong dengan Pak Prabowo.
Yang ketua partai gimana Anda mau
Pak Prabowo punya keberanian.
2014.
Jadi menurut Mas Gunrom.
Tidak masalah ya.
Tidak akan mempengaruhi elektoralnya Mas Ganjar.
Ketika Bang Noel.
Relawan Jokowi Mania meninggalkan Mas Ganjar.
Nggak ada pengaruhnya sama sekali.
Gak ada pengaruhnya sama sekali.
Kalau nggak ada ngaruhnya.
Nggak mungkin kayak Guntur Romli bikin konten.
Anak-anak Cokro TV bikin konten terus.
tapi gak apa apa lah
Kita harus mengkanter orang gila.
Kalau orang gila nggak di counter.
Gila semua nanti orang.
Saya ingin tanya dulu ke Bang Noel.
Bang Noel, tapi tadi mengutip apa yang disampaikan oleh Mas Adi.
Ini Anda mengalihkan dukungan.
Itu faktor ataupun restu variabelnya Pak Jokowi itu memang ada di situ ya?
Pak Jokowi sudah tahu.
Sudah dikomunikasikan dengan Pak Jokowi?
Kalau soal komunikasi dengan Pak Presiden enggak.
Tapi saya yakin apa yang saya lakukan Pak Presiden tahu.
Apalagi karena ini dengan era digital.
Di media banyak.
Pak Presiden kan melek digital.
Beliau selalu membaca berita berita ya.
Tadi.
pak jokowi itu kenapa dulu
Presiden nggak begitu.
Watak Presiden Jokowi ini kan sangat demokratik ya.
Mau dukung Mas Ganjar.
Kayak mau dukung Pak Prabowo.
Yang paling penting demokrasinya diisi dengan riang gembira.
Udah itu doang presiden.
Nggak punya kepentingan apa-apa.
saya enggak mungkin maju dua ribu dua puluh empat
Saya maunya demokrasi yang saya tinggalkan ini berkualitas untuk menuju 2024.
Mau Mas Ganjar.
Ini kan dua tokoh bangsa ya.
Dua tokoh bangsa yang punya mandat untuk tetap menjaga demokrasi kita ke depan itu lebih berkualitas.
Tapi setelah Anda mengalihkan dukungan dari Ganjar ke Pak Prabowo,
Apakah presiden kemudian telepon ataupun tanya kenapa mengalihkan dukungan?
Masa gak tanya?
Anda salah satu relawannya Pak Jokowi yang pertama loh.
Pak Presiden ini tipikalnya hanya sibuk dengan apa?
Membangun Indonesia lebih baik ke depan.
Dia kerja aja terus.
Tipikal memang pekerja ya.
Orang yang pekerja begitu gimana?
Jadi presiden nggak tanya sama sekali?
Itu terlalu kecil, bukan?
Bukan itu juga.
Terlalu kecil ngurusin saya.
Pak Presiden kerjanya ngurus hal yang besar lah.
Nggak mungkin tugas kita kecil.
Nanti saya mau tanya ke Bang Daniel.
Kenapa Pak Prabowo sebegitu percayanya dengan dukungan dari relawannya Jokowi Mania?
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Saya mau ke Bang Dani lagi.
Kenapa Pak Prabowo, Gerindra sebegitu percaya ya menerima dukungannya Mas Noel ini?
Karena kan Mas Noel dulu teriak-teriak minta Pak Prabowo ini ditangkap, dipenjara.
Apakah karena memang ya politik itu secair itu ya?
Pak Prabowo senaif itu mempercayai Mas Noel?
Pak Prabowo dalam sebagai wartawan di banyak pilpres.
Dan kamu bisa jawab pertanyaan yang kamu sampaikan tadi.
Kenapa Pak Prabowo tidak pernah menyimpan dendam, menyimpan benci.
Jadi itu yang selalu disampaikan oleh Pak Prabowo.
Even ketika Noel hadir, bahkan siapa kan.
Mungkin ketika Mas Gun Romli juga ikut mendukung Pak Prabowo.
Pak Prabowo tentu welcoming sekali.
jadi tidak ada dendam
Dendam sama sekali di situ.
Jadi publik kita, rakyat kita itu harus dididik melihat politik itu sebagai ajang kontestasi yang biasa.
Tadi istilahnya ajang Fastabikul Khairat.
Nah, kalau kemudian atau kalau kita ibaratkan saya suka tinju.
Itu ketika masuk ring tinju memang harus totalitas dalam pertarungan itu.
Tapi kemudian ketika selesai dan keluar dari ring tinju ya kita bersahabat.
Harus ketika melihat media, ketika lihat Noel dan Gun tadi berantem atau berdebat keras.
Itu sebagai hal yang biasa saja.
Itu adalah adu.
Demokrasi itu memang penuh noisy.
Kadang-kadang, tapi kemudian tapi kita harus penuhi noisy itu dengan konten konten juga.
Konten-konten yang positif.
Dan adik adik mahasiswa saya yakin hari ini juga sudah teredukasi dengan proses politik seperti itu.
Menunjukkan sikap besar jiwa, besar hati seperti itu.
Jadi sekarang kami misi utamanya bagaimana caranya kita bisa mengubur dendam.
Kita bisa mengubur benci sedalam mungkin.
Oke, jadi politik tulus hati kalau Pak Prabowo begitu.
Kan Gus Dur bilang Pak Prabowo itu adalah orang yang paling ikhlas di republik ini.
Oke, apakah teman-teman mahasiswa melihat itu juga?
Saya ingin tanya kepada teman-teman perwakilan dari BEM UPH.
Menurut siapa nih yang pertama, Aldi atau Grace?
Menurut kamu, menurut Anda, siapa yang paling cocok figurnya sebagai penerusnya Pak Jokowi?
Oke ya, terima kasih Mbak dan narasumber.
Kami bersyukur bisa diundang sebagai generasi muda ya untuk hadir di sini.
Prinsip dasarnya adalah kami melihat bahwa ketika Pak Jokowi sebagai
Sebagai orang nomor satu, sebagai pemimpin.
Memiliki prinsip bahwa dia harus melahirkan pemimpin-pemimpin berikutnya.
Yang setidaknya punya visi yang sama atau lebih untuk membanggakan Indonesia.
Tetapi kontroversinya adalah ketika kita melihat bahwasannya.
Ada suatu statement yang disampaikan Pak Jokowi untuk mendukung beberapa pihak.
Kami melihat bahwa mungkin ini disampaikan dengan.
Gurauan, sedikit gurauan.
Tetapi dampaknya bisa menjadi bumerang.
Di kalangan pemilih pemula.
Atau di masyarakat yang memang pada dasarnya adalah.
Yang suka dengan kinerja atau dengan cara kepemimpinan Pak Jokowi.
Karena yang menjadi tolok ukurnya adalah.
Mereka melihat ketika Pak Jokowi sebagai pemimpin memberikan suatu statement mendukung salah satu calon.
Itu akan menjadi.
Setidaknya akan menjadi.
Instruksi secara tidak langsung.
Nah, dari kami sebagai generasi muda.
Itu yang kami takutkan ketika pemilu 2024 berlangsung.
Itu tidak akan berjalan dengan objektif.
Masyarakat akan memilih berdasarkan dengan sosok Pak Jokowi.
Bukan dengan hasil objektivitas itu.
Nah, itu mungkin boleh dijawab dari para narasumber ya.
Oke, jadi ada kekhawatiran dari teman-teman pemilih muda, teman-teman mahasiswa.
Kalau Pak Jokowi terlalu sering mengeluarkan sinyal sinyal dukungan terhadap para tokoh.
Itu nanti pemilunya ataupun pemilih akan merasa bahwa ini tidak objektif.
Karena terlalu mengikuti keinginannya Pak Jokowi begitu ya.
Jadi endorsementnya Pak Jokowi malah berujung negatif.
Oke, yang satu lagi Grace.
Menarik sekali tadi kekhawatiran yang disampaikan oleh Aldi.
Malam para narasumber dan juga Mbak Ivana.
Terima kasih sudah diundang ya dari KPI BEM UPH.
Saya mau tanya, ini berkaitan dengan pertanyaan dari tadi Aldi ya.
Mengenai bagaimana kekhawatiran kaum muda untuk bisa menangkap sinyal dari Pak Jokowi ini kayak instruksi.
Sebaiknya memilih yang sebelah sini misalnya gitu ya.
Nah, kalau saya mau tanya dari tadi Mbak Ivan kan udah tampilin data ya.
Di awal tadi.
Bahwa ternyata kaum muda itu ada yang tidak setuju dengan pilihan Jokowi dan ada yang mengatakan tidak tahu.
Nah, ini dari persenannya kalau ditambah ini bisa mengalahkan akan mengikuti instruksi yang diberikan Pak Jokowi gitu.
Nah, kalau gitu ya Mbak.
Saya mau bertanya kepada tim Prabowo Mania yang sekarang udah jadi tim Jokowi Mania.
Sekarang udah jadi tim Prabowo mania.
Bagaimana dari tim Prabowo Mania ini dapat meyakinkan
Bahwa memang Prabowo lah pemimpin yang dicanang-canang.
Oleh Jokowi dan juga pemimpin yang dapat menjawab kebutuhan dari negara ini.
Mahasiswa bukanlah seperti boneka yang bisa diiring opininya gitu ya.
Tapi memiliki pemikiran yang kritis gitu ya.
Bahkan banyak perubahan-perubahan di negara ini terjadi karena mahasiswa gitu.
Bahkan pemerintah pun bisa ditentang oleh mahasiswa.
Nah, bagaimana tim Prabowo Mania bisa meyakinkan
Bahwa Pak Prabowo ini loh yang katanya punya gagasan untuk negara ini.
Sementara Pak Ganjar nggak punya gagasan.
Bisa merupakan pemimpin yang menjawab kebutuhan negara ini.
Mengingat dari dulu-dulu ya dibangun karena stigma mahasiswa yang.
Sebagian besar Gen Z ya yang
Yang sekarang menjadi mahasiswa.
Dulu itu ya pasti tahu siapa itu Pak Prabowo.
Tapi stigma yang dibangun itu.
bukanlah stigma yang terus menerus bayang
bukanlah stigma yang terus menerus bayang
Bahkan ada stigma buruknya.
Bagaimana stigma buruk itu bisa digiring oleh tim Prabowo Mania?
Supaya kami bisa memilih Prabowo yang katanya punya gagasan.
Dan juga dapat menjawab kebutuhan mahasiswa.
Padahal kalau yang dilihat Pak Ganjar ini kinerjanya lebih terlihat.
Dan gaya kepemimpinannya lebih mirip dengan Pak Jokowi.
Terima kasih, Mbak.
Satu hal, jadi teman-teman pemilih muda atau Anda akan mengikuti pilihannya Pak Jokowi?
Untuk nanti ikut dipilih?
Kalau saya sendiri, saya tidak melihat itu pilihan Pak Jokowi atau tidak.
Tapi saya melihat kualitas daripada pemimpin yang akan memimpin negara ini.
Oke, jadi yang dilihat adalah kualitasnya, endorsementnya Pak Jokowi itu tidak menjadi prioritas utama.
Silakan Bang Noel dulu, nanti saya baru ke Bang Daniel.
Saya ingin menjawab Grace, adik saya ini, kita nih juga mantan mahasiswa.
Tadi kekhawatiran juga dijawab.
Nah ya, kekhawatiran itu justru saya ingin menjawab kekhawatiran itu.
Aktivis itu tidak punya pensiunannya.
Kalau tentara itu ada pensiunnya.
Kita tidak ada.
Nah, jejak rekam itu menjadi modal pertama kita.
Dulu kita melawan Orde Baru itu yang kita lawan sistem otoritarian Orde Baru.
Sistem yang sangat militeristik.
Nah, hari ini Pak Prabowo ketika masuk dan buat partai.
Satu poin yang kita dapat.
Dia beradaptasi dengan demokrasi.
Ketika dia diragukan.
Sebagai.
Tokoh yang otoritarian.
Diktator dan sebagainya.
Itu dijawab ketika dia masuk di pemerintahan Jokowi.
Dia punya totalitas, punya loyalitas dan integritas.
Tokoh yang selalu dihianatin.
Dihina, difitnah dan sebagainya.
Dia punya keteguhan dalam apa?
Untuk apa? Indonesia yang lebih baik.
Pak Prabowo presiden yang terbaik buat bangsa ini.
Dia akan menjawab semua persoalan.
Apalagi Pak Jokowi.
Punya standar sekali dalam.
Melihat pemimpin buat 2024.
Semua Pak Jokowi senang.
Mas Ganjar, Pak Prabowo, Pak Prabowo, Mas Ganjar.
Tapi mudah-mudahan aja nanti ada.
Tandeman yang bagus lah ya buat bangsa ini ke depan.
Misalnya Pak Prabowo dan Mas Ganjar.
belakangnya pak prabowo dengan mas ganjar
Bang Daniel silahkan dijawab tadi.
Bagaimana kemudian meyakinkan.
Mereka pemilih muda untuk bisa memilih Pak Prabowo tadi?
Pak Prabowo track recordnya panjang sekali.
Sudah banyak bukti bagaimana kebesaran jiwanya menghadapi problematika kebangsaan.
Menghadapi dinamisasi politik dan sebagainya. Dan.
Dan Pak Prabowo yang paling penting adalah orang yang otentik.
Dan anak muda hari ini itu suka dengan otentisitas.
Pak Prabowo tidak tampil dengan pencitraan yang berlebihan.
Beliau tampil dengan otentisitas beliau.
Apa yang menjadi karakter utama beliau.
Karakter asli beliau, beliau tampilkan.
Dan tidak ada kepalsuan di situ sama sekali.
Dan anak muda sekarang itu rata-rata suka yang otentik otentik gitu.
Suka yang pencitraan ya.
Gak suka yang pencitraan berlebihan.
Dan tentu saya yakin kelompok kelompok muda ini akan semakin senang dan akan pilih Pak Prabowo.
Mas Gundrom bahwa anak-anak muda itu tidak suka yang pencitraan.
Lebih suka yang otentik begitu ya.
Lebih mempertimbangkan kualitas kalau tadi disampaikan oleh Grace ketimbang endorsementnya Pak Jokowi juga.
Ini bagaimana untuk Ganjar Pranowo?
Ada satu pernyataan yang menarik menurut saya.
Pak Ganjar ketika bicara soal anak muda itu.
Salah satu kekhawatiran anak muda itu adalah soal masa depan.
Misalnya soal pekerjaan setelah sekolah ataupun setelah kuliah.
Nah, ada langkah konkret dilakukan Pak Ganjar di Jawa Tengah.
Yaitu mengkoneksikan antara perusahaan-perusahaan besar dengan SMK di sana.
Itu jelas untuk lapangan pekerjaan.
Kemudian ketika Pak Ganjar bicara anak muda, tentu saja dalam konteks Jawa Tengah.
Tidak hanya anak muda yang di kota, tapi juga di desa.
Bisa membentuk desa desa yang bebas dari narkoba.
Dan juga bagaimana anak muda itu mengembangkan hobinya.
Jadi intinya bahwa anak muda tidak boleh pesimis dengan masa depan.
Karena apa pun yang bagi bangsa ini, anak muda adalah masa depan dari bangsa ini.
Mas Adi, tadi pertanyaan Grace bahwa, pertanyaan Aldi kalau tidak salah ya.
Soal kekhawatiran itu tadi.
Kekhawatiran bahwa kalau Pak Jokowi terus menerus mengeluarkan sinyal dukungan terhadap calon-calon tertentu.
Begitu ya, itu akan mempengaruhi objektivitas pemilih pada pemilu 2024.
Objektivitas itu kan sangat relatif, tergantung bagaimana cara sudut pandangnya.
Objektivitas menurut mahasiswa tentu berbeda dengan sudut pandang istana.
Berbeda dengan sudut pandang relawan dan dosen.
Jadi bagi saya prinsipnya begini.
Jokowi itu adalah makhluk politik.
Bohong kalau tidak bicara tentang politik 2024.
Jokowi memang dulu bicara ojok ke susu bicara tentang pemilu.
Tapi politik ini kan nggak bisa dihindari.
Februari itu adalah hari pencoblosan.
Nah, apalagi pada saat yang bersama.
Nasdem ini secara deklaratif sudah mendukung orang yang selama ini berhadapan hadapan dengan pemerintah.
Jadi wajar kalau setelah itu dari ojok ke susu kemudian jadi ke susu.
Jokowi punya personal privilege, ingin menunjukkan kepada orang.
Bahwa Jokowi ini bukan petugas partai.
Jokowi itu misalnya punya chemistry, punya endorsement.
Ke sejumlah orang orang yang ada di sekitarnya untuk bisa diusung maju tanding pilpres dan menang.
Maka muncul dua nama besar di situ yang menurut saya menjadi skala prioritas.
Ada Ganjar, ada Prabowo.
Karena Jokowi membaca angka angka statistik.
Saya memahami betul Jokowi itu ya statistik itu macam suara Tuhan.
Karena statistik itu suara rakyat.
Makanya kalau membaca secara utuh teman teman.
Untuk stop misalnya Jokowi.
Untuk tidak bicara politik itu agak rumit.
Karena Jokowi satu hal.
Bahwa apa yang sudah dilakukan 10 tahun itu harus ada orang yang menstempel.
Mensegel secara pasti dilanjutkan.
Jokowi tentu tidak mau menangisi di akhir jabatan politiknya.
Semua yang dilakukan itu dihilangkan.
Makanya saya di berbagai kesempatan sering juga disebut provokatif.
Kalau misalnya Anies ini betul sebagai poros perubahan.
Bilang dong misalnya infrastruktur itu ugal ugalan.
Nyatanya enggak juga.
Kita lagi nggak bahas Anies nih hari ini.
Sibuk bicara tentang endorsement.
Bicara tentang Prabowo.
Bicara tentang Ganjar.
Karena Jokowi ingin memastikan bahwa orang-orang di 2024 nanti yang bisa bertanding adalah.
Orang orang yang saat ini ada di sekitarnya.
Bukan yang lain.
Dan itu manusiawi secara politik.
Anak muda bagi saya satu kuncinya.
Kalau nggak respect sama Jokowi nggak usah diikuti.
Kalau respect ya ikuti.
Betul, karena anak muda ini.
Anak muda itu identik dengan rasionalitas.
Dia menjadikan preferensi pilihan politiknya dari ruang ruang diskusi yang.
Melampaui batas-batas sekat primordial itu.
Melampaui sekat-sekat misalnya soal agama.
Dan itu yang saya kira.
Bahwa Jokowi diminta untuk tidak bicara politik.
Saya kira ini gagasan yang cukup utopis menurut saya.
Oke, saya mau ke Bang Daniel dulu.
Bang Daniel, singkat saja karena waktu kita tidak banyak ya.
Seberapa signifikan sebetulnya?
Dukungan dari relawan Joman ini.
Yang sudah bersalin rupa menjadi Prabowo Mania 08.
Terhadap pemenangannya Pak Prabowo.
Semua dukungan dari semua pihak itu signifikan bagi kami.
Dan kami sangat menghormati siapa pun itu.
Jadi ini jadi energi baru buat kami.
Dan tentu kita berharap dukungan yang serupa semakin banyak.
Dan memang faktanya banyak sekali pendukung pendukung Pak Jokowi.
Yang kemudian melihat kebesaran hati Pak Prabowo selama ini.
Melihat loyalitas Pak Prabowo selama ini.
Kemudian beralih mendukung Pak Prabowo.
Dan itu adalah suatu hal yang sangat positif dan signifikan.
Dan kita akan terus berusaha semaksimal mungkin.
Untuk menunjukkan bahwasannya Pak Prabowo memang ada di track yang benar.
Selama ini dan Pak Prabowo ingin melanjutkan seluruh legasi.
Yang dibuat Pak Jokowi.
Dan kita ingin pastikan juga tentu kita ingin perbaiki kalau ada yang kurang.
Tapi yang jelas kita Pak Prabowo dalam hal ini ingin terus agar persatuan kita tetap terjaga.
Itu yang paling penting bagi beliau.
Kalau tadi Mas Gembong bilang bahwa nggak ada pengaruhnya sebetulnya dukungannya relawan Joman keluar terhadap Ganjar Pranowo.
Tapi ini semisalnya capres Anda kemudian itu gak dapet tiket dari PDI Perjuangan.
Ganjarian Spartan akan mengalihkan dukungan juga ke
Prabowo atau bagaimana?
Kita nanti tanyanya itu bulan September. Oke.
Kalau sampai sekarang kita masih Spartan dukung Ganjar Pranowo.
Tapi mempertimbangkan dong.
Oh enggak juga.
Pada ujungnya relawan Ganjar dan relawan Jokowi itu semua pasti dukung Prabowo. Oke.
Itu harapannya Bang Noel itu.
Karena ada 20 sampai 30 relawan Ganjar itu semua udah mau ke Pak Prabowo.
Itu harapannya Bang Noel.
Yang dibantah oleh Mas Gunrom.
Dan setelah ini kita ingin tahu dari perspektif komedi politik bagaimana kemudian teman-teman dari Komika melihat ini sinyal-sinyal dukungan.
Apakah betul untuk Pak Prabowo Subianto atau memang Pak Jokowi masih galau terhadap pencapresannya Ganjar Pranowo?
Karena belum dapat tiket dari PDI Perjuangan.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam.
Tapi baru kali ini sepanjang episode Political Show, kita pakai baju yang kompakan. Untuk
Pertama kali. Untuk pertama kali. Langsung kita kenalan aja berarti gitu ya. Selamat malam semuanya. Kenalin saya Gian.
Luigi. Saya Aldo. Dan kami dari Nasdem. Demokrat. Bukan. Bukan, bukan dong. Bukan yang tadi. Bukan yang tadi kan janjian beda. Oh, iya, oke. Beda, beda, beda, beda. Ulang, oke, ulang, ulang.
Saya Gianluigi. Saya Aldo dan kita dari Bukan. Demokrat. Bukan, bukan. bukan, Masih salah. Masih salah. Masih salah. Yaudah, kita Bukan.
Yang kepedean aja dulu. Betul. Para kodok. Tapi ngomongin baju, Bang. Ya. Ngomongin baju. Sebelum kita mulai. Sebelum kita mulai. Masih lama ya, masih lama. Masih lama, masih lama. Sebelum Hah? Ini lenong atau stand up comedy sih? Ini lenong. Tapi sebelum kita
Baju, kita tertarik dengan baju Prabowo Mania 08. Kita pengen nyaranin sablon di tempat lain, Pak.
Ada yang lebih bagus, Pak. Ada, Pak, Betul, Ada yang lebih bagus di Snappy, Snappy 30S, Pak. Lebih bagus kayaknya desainnya, Pak. Saya juga buka sablonan, Pak. Iya. Bisa lebih tebel kok, Pak. Sablonan kita, Pak. Pak Prabowo-nya nggak kelihatan gitu.
Kita bahas tema, Bang. Tema hari ini adalah kian terang capres pilihan Jokowi. Tapi karena kita
Minggu lalu Libur, kita pengen recap dulu. Libur. Betul. Recap dulu. Seminggu yang terjadi di dunia politik.
Indonesia. Perpolitikan Indonesia. Silakan Aldo. Yang pertama, Bapak-bapak mungkin pernah dengar beritanya.
Ada mobil DPRD. Mobil dinas DPRD yang nabrak baliho. Ya. Dan di dalamnya ada wanita telanjang. Nah, ini dia.
Ke rumah sakit itu sampai-sampai dia minjem sarung warga sekitar. Karena
saya juga sudah nanti empat bujur yang mencuri ber voz lambung soekar sampai nya
Jalan telanjang? Kita tidak tahu. Kita tidak tahu. Kita tidak tahu. Kita tidak tahu. Rekap.
DPRD juga. Oke. Dari Penajam Paser Utara, Kalimantan Timur. Ada berita apa itu? Dia diceritakan itu.
Membawa wanita ke dalam hotel, kemudian ternyata wanita tersebut ngerekam. Dan videonya kesebar.
Oke. Dan pembelaannya adalah dia dijebak. Mohon maaf Bapak, kalau sudah berduaan di dalam kamar.
Itu bukan jebakan wanita, tapi jebakan hawa nafsu Bapak. Oh iya, bukan jebakan wanita lagi ya. Bukan, bukan. Benar. Saya tahu Bapak ini.
Wakil rakyat bukan berarti ada rakyat diwakilin untuk dicicipin. Bukan, Bukan, bukan, bukan, bukan. Bukan, bukan berarti itu. Kita recap.
Yang lainnya, recap yang lainnya ini dari Stafsus. Beberapa waktu yang lalu sempat viral ada Twitter.
Twitter yang viral karena staf sus bilang macetnya Jakarta itu naik menandakan ekonomi.
Kita mulai meningkat. Bahkan katanya bapak-bapak.
Dia tuh setiap kali pulang kerja ngelihat macet bersyukur. Weh. Nih untuk Bapak Stafsus, mohon maaf.
Nih. Ya. Bapak Siapa sebut nama dong? Stafsus Kemenkeu. Pak Justinus. Ya. Mohon untuk Bapak Justinus nih, mohon maaf nih.
Pak. Kalau Bapak pulang kerja, naik mobil Alphard dan disupirin, memang bersyukur ketemu macet. Tapi
Bapak cobain naik mobil saya, Pak. AC-nya nggak dingin, joknya sempit, ditambah lagi Bapak pulang di fly.
Bapak diare. Nah, itu tuh. Yang bikin Bapak bersyukur cuma satu, enggak cepirit. Cuman itu doang yang
Bikin bersyukur. Betul. Betul. Dan yang terakhir, rekap terakhir sebelum masuk topik adalah vonis Ferdy Sambo. Oh ya.
Menarik Ini dia nih. Yang menarik dari vonis Ferdy Sambo bukan hukuman matinya, model rambut. Tapi

Tapi yang kita takutin adalah karena di Indonesia apa-apa viral, takutnya ada anak kecil.
Ke barbershop, terus dia ngomong, "Pak, pengen potong mulet." Oh, kayak Jefri Nichol. Enggak, kayak
Ferdy Sambo. Ditaruh kepalanya, dor, gitu kan. Dor ngeluarin gunting. Ngeluarin gunting, Pak. Ngeluarin gunting, ngeluarin gunting, ngeluarin gunting. Dor gunting. Iya. Mohon maaf nih. Iya, aman.
Masuk ke tema. Masuk ke tema. Ya, silakan. Temanya adalah kian terang capres pilihan Bapak Jokowi karena
Katanya Pak Prabowo sedang minta restu kepada Pak Jokowi. Menurutku ini adalah hal yang biasa saja.
Pak Prabowo minta restu ke Pak Jokowi. Kenapa begitu? Hal yang luar biasa adalah kalau Pak Prabowo bukan
Minta restu, minta resto. Tapi Oh, iya, Karena mahal. Nah, itu itu besar itu. Itu mahal, itu mahal. Karena mahal, karena
Mahal, benar, benar. Dan dari kemarin kita nulis materi ini, materi tentang restu Pak Prabowo, cuman
Satu doang. Itu doang nih tadi. Itu doang. Resto resto doang. Kenapa? Karena menurut saya, menurut kita, apa pun yang
Diobrolin di sini, materi kita mau sebanyak apa pun, mau Pak Prabowo dapat restu, Pak Ganjar dapat restu.
Sampai Aldi Taher dapat restu itu percuma. Kenapa? Selama belum dapat restu dari Bu Mega. Oh, iya. Saya Gian.
Luigi. Saya Muhammad Ronaldo. Terima kasih. Oke, menarik sekali. Jadi semuanya tergantung.
Ibu. Oke, ibu. Gak berani sebut nama ya. Tadi Ada apa-apa restu ibu yang penting. Restu ibu yang paling penting. Iya, restu ibu karena surga di bawah.
Telapak Telapak kaki ibu yang cantik dan berkarisma. Ya. Hati-hati, menarik sekali tadi apa yang disampaikan.
Oleh teman-teman dari Komisi co, ada Gian dan juga Aldo, sekaligus menutup perbincangan kita.
Pada malam hari ini saya mengucapkan terima kasih kepada para narasumber yang sudah hadir, Bang Noel, Ketua Relawan.
Mania 08. Oke, sudah hadir Jubir Prabowo Subianto, Bang Daniel Anzar Simanjuntak, kemudian Ketua Ganjar.
Ganjar Spartan, bener ya? Ganjar Spartan, Mas Gunrom, kemudian Direktur Eksekutif
Parameter Politik Adi Prayitno dan juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Pelita.
Harapan, terima kasih sekali tadi masukannya, pertanyaannya, kritiknya mantap betul ya. Jadi
Jangan lupa Rabu 14 Februari 2024 teman-teman pemilih muda semuanya harus datang ke TPS karena
Anak muda paling susah. Prabowo. Saya nggak kampanye ini. Paling susah untuk bangun pagi kemudian.
Datang ke TPS, jangan lupa harus datang ke TPS untuk memberikan hak suara Anda di pemilu 2024.
Dan kita akan ketemu lagi Senin depan di Political Show. Saya Rifana Prati pamit.
Selamat malam dan sampai jumpa. Malam. Silakan, silakan, silakan berpelukan, berpelukan Teletubbies.